Banyuwangi, kabupaten dengan julukan The Sunrise of Java, selain menyimpan pesona alam.
Yang indah juga menjadi surga kuliner. Yang asli Banyuwangi apa nih makanannya, Mbak? Asli dari
Banyuwangi ayam kesrut. Ayam kesrut, seperti apa tuh? Ayam kesrut itu rasanya pedas dan asin. Oke.
Pedas dan asin. Kayak menarik nih. Yaudah, kalau gitu saya pesan ayam kesrut ya. Ayam kesrut adalah
Olahan berbahan dasar daging ayam muda yang dimasak dengan kuah pedas. Saya penasaran untuk.
Melihat langsung proses pembuatan ayam kesrut, makanan khas Osing. Bahan membuat ayam kesrut.
Bisa dibilang cukup simpel, seperti bawang merah, cabai rawit, cabai besar, garam, gula, lengkuas, dan daun.
Salam. Oke, jadi yang inti selain
Lombok ya dan juga bawang merah. Terus ini ada yang unik juga nih. Jadi tomatnya nih beda gitu.
Ya, jadi ada teksturnya. Tomat apa ini, Bu? Ranti. Tomat ranti. Ini khas dari Banyuwangi gitu ya.
Jadi memang tomat ranti menjadi salah satu yang menjadi bahan inti dari pembuatan ayam kesrut.
Nih, ada teksturnya seperti ini. Namanya tomat ranti. Tomat ranti dipilih karena memiliki
Rasa asam dan manis yang lebih menonjol dari tomat biasa. Untuk membuat bumbu utama di ayam.
Semua bahan kecuali tomat ranti dihaluskan dengan cara diulek. Aroma pedas sudah terasa.
Sejak proses menghaluskan bumbu. Tak heran, cabai rawit yang digunakan bisa mencapai puluhan. Namun.
Tentunya dapat diatur sesuai selera. Saya yang hobi makanan pedas tak tahan ingin mencoba bumbu. Nah, ini sambalnya dan saya pengen makan.
Ayam kesrut yang sudah diulek. Sambal dari ayam kesrut yang sudah diulek sama Bu Sumiati. Coba nih lihat. Saya coba ya.
Emang bener rasanya tuh nonjok dan juga seger banget. Rasanya tuh campur-campur ada asam,
Ada asin dan juga pedas. Dan memang sambal ayam kesrut ini seger banget dan rasanya.
Ayam kesrut merupakan makanan khas Osing yang membuat orang yang menikmati kesrut-kesrut alias kepedasan.
Apakah saya akan keserut-keserut alias kepedesan? Mari kita coba.
Ketika sudah dicampur dengan kuah, ini memang rasanya lebih soft lagi, tapi segar.
Dan ayamnya nih memang ayamnya empuk menggunakan ayam kampung.
Dan juga ada, yaitu yang tadi yang seperti saya jelaskan, ada ranti ya.
Ranti. Rasanya kecut, ada sedikit manisnya, tapi memang ini membuat rasa dari ayam kecrut ini menjadi lebih kerasa.
Mantep banget. Bikin keserut-keserut. Kepedesan.
Selain ayam kesrut, saya juga mencicipi makanan khas Osing yang lain, yaitu pecel pitik.
Pecel pitik berbahan utama ayam kampung.
Teksturnya kering dan ada taburan kelapa pedas di atasnya.
Menikmati makanan Banyuwangi lebih lengkap jika minumannya juga bernuansa Banyuwangi.
Es Blue Fire Ijen yang segar cocok dinikmati dengan ayam kesrut.
Es krim vanila, sirup mangga, dan selasi menambah kesegaran makan siang saya setelah kesrut-kesrut akibat ayam kesrut.
Kita Gowinda, Miki Peresia, Banyuwangi, Jawa Timur.